Nah, gangguan aktivitas listrik jantung ini
Tapi mungkin banyak yang tidak mengira bahwa posisi yang digantikan adalah posisi Mendag yang sedang menjadi sorotan netizen gitu.
Can imagine, for example, you can say that Indonesia have.
Karena semua masyarakat Indonesia punya hak untuk punya akses internet.
Waktu itu emang, kan waktu itu kan kalau Casper mungkin orangnya nggak terlalu banyak kan.
Apakah nanti akan ada yang meneruskan?